Sebelum saudara menjawab di hadapan Tuhan Yang Maha Esa, berkenaan dengan pelantikan pada jabatan ini, harap dijawab pertanyaan saya. Bang, sorry bang, dikit bang.
Saudara Komisaris Jenderal Polisi Drs. M. Tito Karnavian, MA PhD.
Apakah saudara beragama Islam? Islam.
Apakah saudara bersedia saya ambil sumpah menurut agama Islam?
Harap saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Demi Allah saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Untuk diangkat pada jabatan ini.
Baik langsung maupun tidak langsung. Baik langsung maupun tidak langsung.
Dengan rupa atau dalih apa pun juga.
Tidak memberi atau menyanggupi.
Tidak memberi atau menyambut.
Akan memberi sesuatu.
Akan memberi sesuatu.
Partai.
Akan setia dan taat.
Ntar lo kameranya mentok nih. Kepada negara Republik Indonesia.
Lawan arah soalnya. Bahwa saya.
Akan memegang rahasia sesuatu yang menurut sifatnya.
Atau menurut perintah harus saya rahasiakan.
Bahwa saya.
Tidak akan menerima hadiah.
Atau suatu pemberian berupa apa saja.
Dari siapa pun juga.
Yang saya tahu atau patut dapat mengira.
Bahwa ia mempunyai.
Hal yang bersangkutan.
Atau mungkin bersangkutan.
Dengan jabatan atau pekerjaan saya.
Bahwa dalam menjalankan jabatan.
Dalam menyatakan jabatan.
Atau pekerjaan saya.
Akan lebih mementingkan kepentingan negara.
Daripada kepentingan saya sendiri.
Seseorang atau golongan. Seseorang atau golongan.
Senantiasa akan menjunjung tinggi kehormatan negara.
Senantiasa akan menjunjung tinggi kehormatan negara.
Pemerintah dan pegawai negeri.
Akan bekerja dengan jujur dan tertib.
Cermat dan semangat. Cermat dan semangat. Untuk.
Untuk kepentingan negara. Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula.